Kepala Dinas Kebudayaan, Kepemudaan dan Olahraga serta Pariwisata Surabaya, Wiwik Widayati, menyatakan Federasi Sepak Bola Internasional atau FIFA.
Mengapresiasi pemerintah kota Surabaya yang telah merawat Stadion Gelora Bung Tomo.
Rencananya stadion tersebut akan digunakan untuk Piala Dunia U17.
1 Agustus lalu, FIFA melakukan inspeksi ke stadion dan lapangan sepak bola di Surabaya.
Untuk meninjau kelayakan lapangan jelang ajang Piala Dunia U17.
Enam lapangan sepak bola yang diinspeksi FIFA yaitu venue pertandingan Stadion Gelora Bung Tomo,
Serta 5 lapangan pendukung tempat latihan peserta, yaitu lapangan Madya A, B, dan C, lapangan Tor, dan Stadion Gelora 10 November.
Menurut Wiwi, tak ada catatan khusus dari FIFA terkait 6 lapangan sepak bola tersebut.
Mereka mengapresiasi bahwa setelah kita melakukan pekerjaan kemarin untuk persiapan Piala Dunia.
Dunia yang U20 sampai dengan hari ini pemerintah kota bersama dengan stakeholder yang lain memelihara kondisi lapangan dengan baik. Jadi lapangan stadion utama dan lapangan latihan. Jadi nggak jadi disulam, Bu, materialnya kan sudah ada di GBT itu. Ya itu nanti bukan disulam ya, karena kita kita lihat kondisi lah.